Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid mengatakan PKB kemungkinan akan melakukan evaluasi terhadap posisi mereka dalam Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Jika pasangan Capres-Cawapres tidak ditentukan hingga akhir bulan ini.
Memberikan ultimatum, lantas sejauh mana posisi tawar PKB dalam koalisi KIR? Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Ketua DPW PKB Jawa Barat Saiful Huda. Selamat malam, Pak Saiful.
Malam Mas, apa kabar?
Alhamdulillah saya baik.
Saya lagi di jalan ini.
Pak Saiful, yang membuat kami penasaran adalah sejauh mana posisi tawar PKB dalam koalisi KIR.
Ya, sampai hari ini sebenarnya relatif komunikasi kerjasama masih berjalan.
Jadi apa yang disampaikan oleh Mas Jazilul Fawaid itu betul-betul suasana dinamika yang ada di dalam internal kami.
ada yang mengendalikan
Ada yang menghendaki deklarasi cepat.
Ada yang mengendaki deklarasi sambil kita lihat perkembangan dari koalisi partai-partai yang lain.
Jadi itu betul-betul pure dinamika di internal kami.
Dan saya kira wajar ada suara kader, suara pengurus yang ingin mengendaki semakin cepat deklarasi.
Dari hitungan politiknya akan semakin.
Tapi secara kelembagaan PKB dan Gerindra tidak ada masalah.
Sampai hari ini kita masih pegang piagam kesepakatan koalisi PKB Gerindra.
Di mana di dalam piagam kesepakatan itu terkait dengan penentuan capres dan cawapres sepenuhnya ada di tangan Pak Prabowo dan Pak Muhaimin.
Ini kan tadi dikatakan ultimatum sampai akhir bulan ini.
Tapi tadi kita sudah mendengar pernyataan dari Ketua Harian DPP Gerindra, Sufmi Dasko Ahmad, yang mengatakan bahwa ini cuma komunikasi biasa aja, bukan ultimatum.
Ya karena mungkin Pak Dasko melihatnya pernyataan ini sifatnya kan pengurus yang ada di internal PKB.
Karena secara kelembagaan sekali lagi kita belum ada.
Sama sekali deadline menyangkut terkait dengan evaluasi koalisi PKB Gerindra.
Jadi ini masih berjalan dan dalam beberapa momentum ke depan juga kebetulan kita sedang merange agenda-agenda yang sifatnya menguatkan koalisi PKB Gerindra ke depan.
Komunikasi berjalan dengan baik gitu.
Tapi kalau kita melihat sejauh ini ada nama-nama yang mulai muncul nih.
Erick Thohir mulai dipasangkan dengan Pak Prabowo Subianto.
Tapi kalau kita lihat di sosial media juga Caimin berkomunikasi cukup intens beberapa hari terakhir dengan Pak Anies Baswedan.
Nah, ini apakah salah satu bentuk langkah komunikasi dalam langkah ultimatum tadi?
Begitu ya, kalau nggak mau dengan saya ya saya bisa dengan yang lain atau seperti apa?
Yang sudah kita bangun sudah 8 bulan loh Mas, koalisi PKB Gerindra ini.
Dan sebenarnya kalau ada pihak-pihak atau partai koalisi atau partai lain yang ingin gabung, ya kita welcome.
Tapi semangatnya tidak boleh merubah konfigurasi antara Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Yang kedua, kita belum sama sekali, belum ada komunikasi dan belum ada.
Pertemuan apa pun dengan Pak Anies Baswedan termasuk terhadap partai-partai koalisinya Pak Anies.
Jadi yang berkembang di medsos itu semacam video yang dibikin oleh publik luar yang kemudian diupload saja oleh Gus Muhaimin.
Tapi berarti ultimatumnya termasuk yang serius atau?
Enggak nih kalau begitu?
Ya mungkin secara pribadi-pribadi bisa saja itu dianggap serius ya.
Misalnya oleh Mas Jazil yang mewakili banyak teman-teman di internal yang ingin mengendaki cepat deklarasi.
Tentu ini menjadi pertimbangan gitu.
Tapi ada juga di internal PKB.
Yang kira kira tidak perlu cepat cepat deklarasi.
Karena bisa saja secara hitungan politik deklarasi awal tidak menguntungkan dan seterusnya dan seterusnya itu.
Nah, karena itu apa yang terjadi dalam dinamika PKB itu mencerminkan kira-kira ada teman-teman yang menghendaki cepat deklarasi.
Dengan Pak Prabowo, Gus Muhaimin.
Ada juga yang kira kira kita tunggu saja lah sambil mengintip dari koalisi partai yang lain.
Oke, kita sebagai publik juga menunggu.
Seperti apa? Apakah memang nanti akhir bulan ini dideklarasikan?
Atau seperti apa, kita sama-sama menunggu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Ketua DPW PKB Jawa Barat Saiful Huda.